Ratusan warga Desa Bongan Gede, Tabanan, Bali langsung berebut lembaran uang.
Yang berterbangan di sepanjang jalan di depan rumah warga setempat Sabtu pagi.
Warga berbagai usia ini saling dorong untuk memperoleh uang yang dibagikan.
Hujan uang ini disebut tradisi Mesuryak dan telah dilakukan warga secara turun-temurun sejak puluhan tahun lalu.
Awalnya, Mas Suryak menggunakan uang kepeng atau masyarakat Bali menyebut dengan pis bolong.
Mesuryak sendiri dilakukan setiap 6 bulan sekali, bertepatan dengan perayaan Hari Raya Kuningan.
Tujuannya sebagai wujud syukur kepada Sang Pencipta dan leluhur yang telah memberikan anugerah.
Uang yang disebar nilainya mencapai puluhan juta rupiah.
Meski tidak ada patokan untuk jumlah uang yang disebarkan.
Setiap kepala keluarga rata-rata mengeluarkan uang 1 hingga 8 juta rupiah.
Di Bali khususnya, di sini ada yang ada Mesuryak.
Istilahnya Mas Surya itu ya.
Mengingatkan kepada Raja Dewata yang menolong kita, yang melahirkan kita.
Nah, pasti area-area Kuningan kita turunkan, bawa ke jalan.
Seru, seru di sini bisa bercanda juga.
Ya walaupun sakit-sakitan, tapi senanglah intinya soal tradisi.
Warga setempat meyakini.
Membagikan uang dengan cara mesuryak akan memperoleh rezeki berlimpah.
Sebelum uang tersebut dibagikan,
Masing-masing kepala keluarga melakukan persembahan memohon perlindungan.